Bahas mengenai neraca pembayaran Indonesia triwulan 2 tahun 2014.
Pak Endi, tadi kita terhenti bahwa mengatakan di triwulan 2 tahun 2014 ini
Yang kita alami adalah pada neraca perdagangan barang dan neraca jasa di triwulan kedua ini merupakan meningkat ya defisitnya.
Nah, bagaimana dengan neraca pendapatan untuk primer ini? Ini mungkin apa? Sama atau tidak nih?
Iya, kayaknya juga hampir searah ya. Jadi di Q2 neraca pendapatan primer ini memang dia selalu defisitnya meningkat.
Kenapa? Karena pertama memang kalau perusahaan yang punya utang luar negeri itu kan pembayaran cicilannya kan setahun dua kali.
Itu di Q2 sama di Q4. Sehingga memang Q2 itu ya tekanannya besar gitu. Itu satu.
Yang kedua juga biasanya yang perusahaan-perusahaan asing itu di Q2 itu mereka mulai
Mengirimkan ininya, profit transfernya. Jadi keuntungannya itu ditransfer ke perusahaan induknya di luar negeri.
Termasuk juga pembayaran dividen-dividennya itu dibayarkan di Q2.
Sehingga memang di Q2 itu tekanan di pendapatan primer itu memang meningkat.
Dan ini searah tadi, searah dengan pertama besarnya capital inflows yang masuk gitu ya.
Karena capital inflow-nya masuk kan harus dibayar bunganya.
Jadi semakin besar capital inflows maka bunganya juga.
Semakin besar. Yang kedua searah juga dengan pendapatan dari perusahaan-perusahaan asing yang di Indonesia.
Dan itu kita masih prospektif, mereka masih untung besar gitu ya.
Dan itu berarti pembayaran income-nya juga semakin besar.
Jadi itu salah satu faktor yang membuat akhirnya peningkatan defisit. memang Q2 Ini
Defisitnya sekitar 7,3 miliar.
Ini dibandingkan Q1 6,3 miliar memang ada kenaikan.
Nah ini apa mungkin kalau kita katakan.
Bagaimana dengan perkembangan kinerja transaksi modal dan finansial selama triwulan 2 ini?
Ya, nah untungnya bahwa di Q2 ini transaksi modal finansial itu membaik ya.
Ada capital inflows yang besar.
Kalau tadi saya katakan NPI secara keseluruhan kita surplus 4,3 miliar.
Itu karena memang surplus di TMF-nya ini gitu loh.
Ada capital jumlah surplusnya itu mencapai 14,5.
Jadi ini sangat sangat besar dan itu menunjukkan kepercayaan investor asing terhadap prospek ekonomi kita.
Kita ingat di Q2 itu terjadi capital outflow.
Sekarang ini di G2 2014 mereka melihat bahwa prospek ekonomi kita ke depan bagus.
Mereka berbondong-bondong masuk ke Indonesia.
Dengan mungkin ramainya politik di Indonesia hingga akhirnya tetap percaya. Tapi mereka melihat
Ya, mereka melihat stabilitas tetap terjaga.
Bahwa rakyat kita sudah berdemokrasi.
Dengan dewasa aman gitu ya.
Itu yang mereka lihat gitu loh ke depan, mudah-mudahan bisa lebih.
Oke, nah ini kalau terkait dengan perkembangan investasi langsung itu seperti apa?
Ya, kalau di investasi langsung ya kita ingat bahwa di Q2 itu kan investasinya di sektor riil kan menurun.
Pertumbuhannya hanya mencapai 4,5%.
Dibandingkan Q1 yang tumbuhnya sekitar 5,1%.
Nah, tapi kalau dilihat dari
Capital asing yang masuk melakukan investasi di Indonesia itu masih meningkat.
Masih mencapai 5,6 miliar dibandingkan dengan Q1 yang sekitar 5 miliar.
Ya, jadi lagi-lagi bahwa dengan kalau investasi langsung itu kan orang melihat masa depan gitu, Pak.
Nah, mereka melihat kita masih bagus ya.
Sebagian besar penanaman modal asing itu masuknya di sektor.
Kemudian yang kedua itu di perdagangan.
Dan yang ketiga itu di pertanian dan kehutanan.
Khususnya yang lebih banyak itu di sawit.
Kalau dari negaranya, investor asing yang paling besar itu masih negara-negara ASEAN.
Kemudian disusul Jepang dan negara-negara emerging market.
Oke, nah ini terkait dengan kinerja investasi untuk portofolio yang juga mengalami penurunan ya.
Ini terkait dengan berkurangnya stimulus moneter Amerika Serikat.
Keputusan MK dan segala macam ya, ini seperti apa Pak ini?
Ya, kalau di portofolio itu ya kita bersyukur masih tetap positif ya.
Kita masih mencatat surplus cukup tinggi 8,7 miliar.
Ya hampir samalah dengan Q1.
Tetapi jangan lupa bahwa di Q2 ini ada pembayaran apa?
Obligasi pemerintah yang jatuh tempo itu juga cukup gede.
Jadi global bond dan sukuk.
Kemudian itu juga didukung oleh di saham, di pasar saham.
Masih ada capital inflows sebesar
Dan juga didorong oleh ada dua BUMN.
Ke luar negeri itu juga cukup gede.
Itu yang menyebabkan di portofolionya juga kita masih.
Nah ini kalau balik lagi ke investasi lain.
Yang menunjukkan bahwa masih ada surplus di dalamnya ini.
Kalau kita lihat ada pada triwulan sebelumnya yang defisit.
Namun faktor utama apa yang akhirnya menyebabkan adanya perubahan ini?
Ya, kalau di investasi lainnya ya other investment.
Yang pertama itu dari bank-bank.
Bank-bank itu kalau triwulan yang lalu itu
Jadi mentransfer duitnya ke luar negeri gitu ya.
Jadi uangnya apa, rekeningnya yang ada di Nostro di luar negeri itu ditarik ke dalam.
Itu memang sebagian untuk memenuhi kebutuhan nasabahnya.
Dan sebagian lagi juga ditanamkan di term deposit Bank Indonesia.
Jadi ini menunjukkan suatu ada manfaat dari upaya Bank Indonesia di dalam financial.
Mereka sudah mulai masuk di sana.
Kemudian faktor yang kedua itu juga terkait dengan penarikan utang perusahaan.
Jadi secara net itu mereka surplus sekitar 1 miliar.
Jadi penarikan utangnya sendiri 8 miliar.
Itu dari BUMN 3 miliar.
Tetapi kemudian ada pembayaran utang di G2 itu kira-kira 7 miliar.
Jadi masih ada net masuk 1 miliar.
Nah, itu yang mendorong investasi lainnya juga masih mencatat surplus. Surplus, ya.
Kita akan kembali pemirsa usai jeda berikut.